Diduga kelebihan muatan, sebuah truk bermuatan tebu menabrak toko bangunan dan bengkel di jalur mudik Jawa Bali Jember.
Meski tak merenggut korban jiwa, namun kejadian ini mengakibatkan bangunan dan bengkel hancur, termasuk motor yang tertimpa reruntuhan bangunan.
Seperti inilah kondisi truk tebu yang dikemudikan Kholik, warga desa Lengkong, Kecamatan Ajung, Jember.
Truk bernomor polisi N9528Y ini mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Raya Ajung yang merupakan salah satu jalur mudik penghubung Jawa Bali.
Truk ini menabrak bangunan bengkel serta toko bahan bangunan di sisi selatan jalan. Akibatnya, kedua bangunan beserta peralatan di dalamnya pun hancur.
Selain itu, sejumlah kendaraan yang diparkir di depan bengkel ringsek dan tertimbun reruntuhan bangunan.
Kecelakaan berawal saat truk yang melaju dari arah timur berusaha mendahului mobil yang ada di depannya.
Namun diduga kelebihan muatan, truk mendadak hilang kendali hingga akhirnya menabrak deretan bangunan yang ada di sisi kiri jalan.
Iya. Itu mau belok ke arah sana, ya, udah nutup ngeremnya, udah nutup. Remnya itu udah kuat. Jadi dua ngiri. Ya.
Beruntung, dalam kecelakaan ini tidak menimbulkan korban jiwa karena saat kejadian bengkel dalam keadaan kosong.
Namun kerugian material yang diderita pemilik bengkel ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Truk Fuso ini truk tebu nabrak Grand Max dulu dari belakang, dari arah timur.
Setelah nabrak Grand Max, posisi truk ini oleng, langsung posisi kecepatan tinggi.
Langsung masuk ke bengkel ke rumah.
Selain kerugian material, kecelakaan ini juga mengakibatkan kemacetan.
Kemacetan arus lalu lintas di jalur selatan Jember Banyuwangi.
Saiful Kusmandani, Jember.